April 2015, Surabaya bergejolak.
Salam satu nyali. Salam satu nyali. Salam satu nyali.
Ribuan supporter Persebaya yang lazim dipanggil bonek.
Melakukan aksi protes pada PSSI di Jalan Embong, Surabaya.
Mereka menolak kehadiran PSSI karena Federasi Sepak Bola Indonesia itu.
tidak kunjung mengakui klub persebaya seribu sembilan ratus sembilan puluh
Sejak 2013. 2013 kami tidak pernah menyaksikan Persebaya Surabaya itu.
Baik di Surabaya maupun di luar kota Surabaya.
Karena memang Persebaya Surabaya sampai sekarang tidak diakui gitu oleh mereka.
Oleh PSSI sampai sekarang gitu.
Nyaris 5 bulan berselang sejak aksi penolakan Kongres PSSI.
Oleh Bonek, belum ada titik terang untuk permasalahan itu.
Bonek terus bersuara, memprotes kehadiran Persebaya di turnamen Piala Presiden.
Bukan hanya turun ke jalan, Bonek juga mengirimkan surat protes kepada Kemenpora.
Akibat konflik tersebut, nyaris 2 tahun lamanya Bonek tidak lagi menginjakkan kaki ke dalam stadion.
Suara mereka tidak lagi terdengar di atas tribun.
Melainkan di jalanan.
Makanya perlawanan tertinggi kami sebenarnya di stadion.
Selama itu bukan Persebaya yang kami akui, kami tidak akan pernah hadir di stadion.
Itu tuh membangkrutkan mereka juga, agar mereka juga tahu malu gitu.
Masa mengatasnamakan Persebaya Surabaya tapi ditonton hanya dengan ratusan orang gitu.
Menurut sejarawan, perjuangan bonek ini menyiratkan sebuah karakter yang sesuai dengan kultur Surabaya.
Salah satunya ada berani, berani mengambil resiko.

Itu sudah ditampilkan.
Geliat itu sedari mengamini sebuah logo yang di situ tertampilkan sebuah hiu bertengkar dengan buaya.
Itu cerminan sejarah dulu ya.
Jadi memang itu kultur yang dibawa secara historis.
Kalau ditanya mengapa timnya tidak ada, tapi Bonek begitu luar biasa seperti itu.
Ruh dari Persebaya adalah kami.
Jadi kalimat yang menjelaskan itu adalah bagi bonek, Persebaya adalah kami.
Jadi bukan sesuatu yang terpisah.
Kami sebuah, jadi seperti kami sebuah sekelompok orang yang mencintai klub ini tampil bagus, kami suka.
Tim tampil ini tampil jelek, kami tidak suka.
Bukan seperti itu.
Tapi kami sungguh mencintai karena dari awalnya.
Persebaya dibangun atas dasar kebutuhan itu tadi.
Jadi ada semangat perjuangannya.
Bonek menegaskan mereka akan terus melawan dengan kekuatan mereka sendiri untuk mengembalikan nama Persebaya pada pemilik sebenarnya.
Kami juga ingin membuktikan ke publik gitu bahwa supporter itu bagian terpenting dari sepak bola gitu.
Sekarang kan banyak klaim sepak bola industri macam-macam gitu.
Tapi sebenarnya Bonyek hanya ingin menyampaikan ke siapa pun gitu.
Tidak boleh dikendalikan oleh oligarki politik.
Supporter tidak boleh dikendalikan oleh segelintir kelompok untuk kepentingan-kepentingan pribadi.
Tidak boleh gitu.
Kami pengennya Persebaya Surabaya hidup lagi gitu.
Tapi tidak dengan cara melawan sejarah, Mas.
Kami ingin Persebaya kembali, proses Persebaya Surabaya kembali dengan tidak melakukan cara negosiasi-negosiasi yang menghilangkan prinsip-prinsip sepak bola bersih gitu.
Di sisi lain, manajemen Persebaya di bawah PT Mitra Muda Inti Berlian juga tidak ingin menyerahkan nama Persebaya.
Kenapa harus ganti nama?
Badan usahanya beda, klubnya beda, mainnya di divisi yang berbeda.
Lalu apa yang dipermasalahkan?
Di Spanyol sama di Inggris, liga yang sama, kasta yang sama, bayangin, enggak masalah.
Tak ada solusi mudah. Selanjutnya, kedua pihak akan bertemu di meja pengadilan.
Tamu.
kami mau berpikir
Kemudian untuk saham-saham yang menguat pada penutupan perdagangan sore hari ini.
Ada pada sektor barang konsumsi yang memang untuk menjelang perayaan Natal dan Tahun Baru.
Ini tingkat konsumsi masyarakat Indonesia meningkat.
Sehingga juga memberikan sinyal penguatan terhadap sektor saham di barang konsumsi.
Dan juga untuk aneka industri.
Meskipun IHSG pada penutupan perdagangan sore hari ini ditutup melemah.
Namun analis memprediksi bahwa IHSG ini akan terkonsolidasi cenderung kembali menguat.
Dengan menguji level support resisten di rentang 6.138 hingga 6.000.
Vinanda Rahma, Jakarta.